Anda kembali di CNN Indonesia Sports.
Ganda campuran Indonesia Pravin Jordan dan Melati Daiva Oktaviani.
Berhasil untuk menembus perempat final turnamen Jepang Terbuka 2018.
Namun langkah Praven Melati gagal diikuti pasangan Hafiz Faizal Gloria Immanuel Wijaya.
Dan tunggal putri Gregoria Mariska Tunjung.
Pasangan Praveen Jordan Melati Deva Oktaviani berhasil melaju ke babak perempat final.
Turnamen bulu tangkis Jepang Terbuka 2018.
Praveen Melati sukses mengalahkan unggulan ketujuh asal Inggris, Kristen Gabriela Duck.
Melawan pasangan suami istri tersebut, Praveen Melati bermain selama 45 menit.
untuk menang 23-21 dan 21.
Di babak perempat final, Pravin Melati akan bertemu pasangan Malaysia.
Dan Peng Son Ko Liu Ying.
Hasil berbeda justru didapatkan pasangan Hafiz Faisal Gloria Emanuelle Wijaya.
Unggulan ke-8 itu harus takluk di tangan wakil tuan rumah Takuro Hoki Koharu Yonemoto.
Bermain lebih dari satu jam, habis Gloria menyerah rubber game 21-19, 15-21.

Sementara tunggal putri Indonesia, Gloria Mariska Tunjung harus terhenti langkahnya di babak dua.
Bertemu unggulan keempat asal Thailand, Ratchanok Intanon, Georgie menyerah dua game langsung.
Di perempat final, Intanon sudah ditunggu unggulan ke-6, Carolina Marin.